Cin, aku tunggu di tempat biasa ya.
Gue curiga deh, itu Michelle sama Rifki beneran jadian.
Lo liat aja tuh dia makin lengket.
Weh, Arin cemburu?
Oh my God, pasti Arin belum move on ya?
Apaan sih? Sok tau deh lo.
Tuh kan, Arin cemburu.
Lo itu masih anak bawang. Pacaran aja belum pernah.
Mau ngajarin Arin.
Bikin rusuh aja terus-terusan.
Gak di
tuh kita lagi
Di luar.
Temen-temen lo duluan yang cari masalah.
Benar, teman-teman lo tuh gak ada etika ya.
Eh, ale berdua bisa diam tidak?
Mau beta kasih cabe ke mulut kalian?
Aldi.
Gino.
Itu makanya beta suruh dia buat minta maaf.
Karena dia sudah tipu-tipu kita semua di sini.
Setuju.
Sel, sebenarnya badan aku masih kurang fit.
Tapi aku bosan banget di rumah.
Lagian, aku juga ke sini karena dijemput sama Ardi, Edi sama Maman.
Dan lo mau gitu?
Temen udah tau sakit malah diajak pergi coba.
Udah pulang lah, lo mending istirahat.
Ya sebenarnya aku juga mau pulang, Sel.
Cuma mereka nahan aku dan nuduh aku yang enggak-enggak.
Tanpa tahu kondisi aku yang sebenarnya.
Guys, jangan ada yang nahan Aldino pulang ya.
Sebenarnya gue gak pengen pulang sendiri.
Michelle jadi percaya sama mereka.
Woi, udah pulang.
Nunggu apa lagi?
Gue nggak bisa pulang kalau temen-temen lu masih pada ngumpul di sini.
Dan bikin gaduh. Jadi sebaiknya.
Sebelum gue pulang.
Banyak banget permintaannya.
Balik ke tongkrongan terserah deh.
Mau pulang terserah. Ale ikut toh?
Ya udah, anak IPA juga balik lah.
Balik.
Sel, kalau aku pulang sekarang,
Kamu gak apa-apa?
Gak apa-apa, udah gak usah mikirin aku kan bisa pulang naik angkot.
Ya udah, nanti kamu kabarin aku ya.
Kalau udah sampai rumah.
Pulang tinggal pulang, gak usah banyak drama.
Kamu mending balik aja.
Gak usah didengerin kayaknya.
Aku pulang ya, Sel.
Eh, lu mau ke mana?
Makasih ya udah bawain tas gue.
Oh ya, lo masih mau nongkrong di sini atau mau pulang?
Sebenarnya gue ada janji sih sama orang.
Yaudah yuk kita pulang sekarang.
Gue mau ngambil jaket gue sekalian, ada di rumah lo kan?
Besok kan bisa gue kasih, gue cuci.
Gue butuhnya sekarang.
Karena tanpa jaket gue itu gue ngerasa ada yang kurang di hidup gue.
Lo mau jadi partner hidup gue, menemani bisa minggir sebentar.
Lihat aja tuh dia makin lengket.
Weh, Arin cemburu?
Apaan sih? Sotau deh lo.
Tuh kan, Arin cemburu.
Pacaran aja belum pernah.
Mau ngajarin Arin move on lagi.
Aigo, Rara disebut anak bawang.
Ya ampun, asal kalian tahu ya.
Rara itu punya pacar tau.
Siapa sih pacarnya Rara?
Kok kayaknya dirahasiain banget?
Siapa tahu dia ketemu pacarnya.
Mas, makanya.

cari azri zamar harus karirin

Dari bos aku, Mas.
Pak, saya bisa kirim nanti. Saya lagi di luar.
Iya, Pak. Saya kirim secepatnya. Terima kasih, Pak.
Aku harus kirim file sekarang. Urgent katanya, Mas.
Kamu kirim aja dulu. Sambil nunggu anak kamu pulang.
Mudah-mudahan sebelum kamu selesai, anak kamu udah pulang.
Ya udah sebentar ya, Mas.
Gue mau bawa gue ke mana, Ki?
Ya gue mau nganterin lo pulang lah ke rumah lo.
Masa ke KUA? Ngarep ya?
Kalau lo mau nganterin gue pulang, ya gak lewat sini lah.
Udah pindah rumah. Udah Bang, terbalik aja. Cepetan.
Cewek tuh kadang-kadang aneh ya.
Terkadang dia bisa jadi pendamping yang setia.
Tapi terkadang juga dia bisa jadi company yang suka ngejajah cowoknya gitu.
Tapi gak apa-apa, untuk malam ini gue lagi kepengen sih dijajah sama lo.